Alhamdulillah per hari ini kita sudah mencapai angka 83 juta suntikan. Kita mulai 13 Januari.
Dan mencapai angka 50 juta di 8 Juni. Nah, saya dikasih target dari Pak Menko dan Pak Presiden.
Jangan 27 minggu. Berikutnya bisa nggak 7 minggu mencapai 50 juta berikutnya? Sehingga
Kita sedang bekerja keras supaya kita bisa mencapai 100 juta di akhir bulan.